Depan Kamila kalau.
Kalau lu itu Fadil, ini gua, Van.
Gue Fadil. Gue suaminya Kamila yang sah. Apa maksud
Untuk ngebohongin Kamila.
Deal, deal, deal. Gue bisa.
Kalau gitu jelasin semuanya sekarang, Van. Jelasin.
Karena seingat gue, sewaktu gue koma, gue cuma nitip lo untuk menjaga.
Kamila. Bukan menggantikan posisi gue sebagai suami.
Suaminya Kamila. Ini selimut dan bantal untuk Kak Fadil. Terima kasih, Mila. Fadil, gimana?
kalau gitu kak mila harus panggil mama sama papa dulu
Taufan cepat sembuh ya. Nah, sekarang.
kami mau panggil mama papa dan kak fadil dulu sebentar ya kak
Kak Taufan udah sadar? Mila. Kava. Iya, Kak Taufan.
Benar-benar udah sadar, Kak?
Taufan. Ini aku, Fadil, Mila. Kak Taufan, Kak Taufan ngomong apa sih, Kak?
Mungkin karena Kak Taufan baru siuman, jadi Kak Taufan bingung ya.
Ya udah Kak Taufan tenang aja ya.
Bentar, Kamila mau panggilin yang lainnya dulu ya.
Kak Taufan, Kak Taufan, tolong jangan bicara seperti itu, Kak.
Kak Taufan, tolong lepasin tangan Mila, Kak.
Taufan tolong lepasin tangan Mila.
Kak Taufan, tolong lepasin Mila, Kak. Tolong lepasin Mila.
Enggak, Mila, aku Fadil, Mila. Aku bukan Taufan, Mila.
Kak Fadil, Mama, tolong. Kak. Ada apa, Mila?
kak taufan ada sadar kak
Iya, tapi Kak Taufan mengaku-ngaku kalau Kak Taufan itu adalah Kak Fadil.
Dari tadi tangan Kak Taufan nggak lepasin tangan Mila, Kak. Tolongin Mila. Mila.
Aku suami kamu, Mila, bukan dia.
Taufan, lepasin tangan Kamila.
Tolong kasih tahu Kamila.
Sekarang kamu keluar, Mila. Kamu bilang sama mama dan papa.
Suruh mereka panggil dokter untuk Taufan.
ini gua van gua fadil
Ini.

Gue suaminya Kamila yang sah.
Deal, deal, deal. Gue bisa jelaskan semuanya.
Kalau gitu jelasin semuanya sekarang, Van.
Karena seingat gue, sewaktu gue koma,
Gue cuma nitip lo untuk menjaga Kamila.
Bukan menggantikan posisi gue sebagai suaminya Kamila.
Iya, Van. Begitu maksud lo?
Deal, semuanya terjadi mendadak.
Terjadi begitu aja dia.
Gue juga gak nyangka kalau lo akan siuman.
Gue pikir lo bakal.
Lu pikir gue apa?
Lu pikir gue gak akan sadar?
Lu pikir gue akan meninggal?
Jadi lo bisa gantikan posisi gue.
Kurang ajar lo.
Kurang ajar lo, Van.
Kenapa aku bisa mimpi kayak gitu?
Sumpah demi Allah, Dil.
Gak pernah sedikit pun terlintas dalam pikiran gue untuk merebut Kamila.
Gue hanya melakukan yang terbaik buat menjaga Kamila.
Gue akuin, cara gue salah.
Dan gue terima apa pun resikonya nanti.
Ini tuh udah bener-bener kelewatan, Ma.
Udah bener-bener keterlaluan.
Dia tuh gak pernah mikirin perasaan orang.
Edo tuh bener-bener capek, Ma.
Ngadepin keegoisannya dia.
Dan Edo nggak tahu lagi caranya gimana.
Kamu itu jangan marah-marah dulu dong.
Sebaiknya, Do, kamu itu berdoa.
Serahkan semuanya sama Allah.
Biar Allah yang memberi jalan supaya kamu bisa bersatu dengan Indi.
Udah dong, kamu tenang.
Kita tunggu kabar soal Indi dari Mariana secepatnya. Ya.
Setelah kita tahu alamat Indi, kita datangin bersama.
Kita bicara berdua sama Indi.
Dan Mama yakin.
Kalau ada mama.
Indi mungkin akan luluh dengar omongan kamu, Dok.
Ma, jujur ya, Ma.
Edo tuh udah capek baik-baikin ini, mah.
Indi mau ngapain terserah, Ma.
Si cantik itu menderita.
Edo akan cari si cantik, Ma.
Terus kamu mau apa, Do?
Kamu sendiri nggak tahu kan di mana Indi berada?
Edo akan bikin iklan di koran, Ma.
Bagi siapa yang menemukan Indi dan juga si cantik,
Edo akan kasih 200 juta.
Edo akan menemukan si cantik, Ma.
Jadi kamu benar-benar tidak tahu ada di mana Indi?
Ana nggak tahu Indi ada di mana.
Ya Allah, Indi.
Ini gimana sih kok tega-teganya bikin Mama

Ya sudahlah.
Mama marah-marah juga nggak ada gunanya kok.
Terus apa dong yang harus kita lakukan, Pak?
Kita kan nggak bisa diemin Indi di luar sana sama bayinya luntang-lantung nggak karuan, Pak.
Mama jangan marah.